Untuk mengetahui informasi terkini sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Mutia Wiro Sastro di Desa Tanjung, Lombok Utara, Nusa Tenggara Barat.
Selamat malam Mutia, posisi Anda di Desa Tanjung yang Anda lihat separah apa dampak gempa semalam?
Selamat malam Putri, betul Desa Tanjung kali ini tempat saya melaporkan adalah di posko pengungsian warga.
Tepatnya di depan kantor Bupati Lombok Utara di Desa Tanjung.
Lombok Utara sendiri, di Kabupaten Lombok Utara sendiri, dari pemutakhiran data pada pukul 8.30 pagi ini,
Dikatakan bahwa ada 91 korban meninggal dan 209 korban luka-luka.
Dari 91, ada 71 orang di antaranya memang ada didapatkan korban terevakuasi di Kabupaten Lombok Utara.
Jadi bisa dikatakan kabupaten ini merupakan kabupaten yang terdampak paling parah hingga saat ini.
Yang didata oleh BNPB dan juga pihak.
Terkait yang telah melakukan proses evakuasi.
Kemudian Putri, jika Anda menanyakan tentang kondisi pada saat ini,
Pada pukul 8.43 waktu Indonesia Tengah saat ini memang pasokan listrik masih minim.
Dan saya pun melaporkan tadinya ingin saya memberikan gambaran audiovisual kepada Anda.
Namun karena kendala sinyal telekomunikasi yang juga sulit begitu dan juga pasokan listrik yang jarang di sini.
Sehingga agak sulit membuat itu terjadi.
Kemudian Putri, jika kita berbicara tentang posko pengungsian sendiri, tadi pun saya bergerak pada pagi hari tadi dari Mataram.
Saya bergerak menyisir ke arah titik-titik menuju ke Kabupaten Lombok Utara dari Desa Pemenang.
Kemudian di sini titik ini Desa Tanjung, kemudian saya menyisir menuju Desa Gangga sampai ke Santong Pansor.
Di titik Santong Pansor, saya bisa katakan di sini adalah titik yang merupakan salah satu medan yang paling berat.
Untuk menyuplai kebutuhan-kebutuhan pokok para pengungsi karena memang medannya yang juga dihalangi oleh.
Reruntuhan tebing yang ada di sekitaran jalan begitu.
Di situ juga Putri bisa saya gambarkan bahwa titik-titik saya hitung ada 3 jembatan yang retak di sisi-sisinya.
Di ujung-ujungnya retak sehingga tadi pun saya berpapasan dengan truk bermuatan besar yang kemungkinan mengangkut.
Barang-barang kebutuhan pokok ataupun mengangkut barang logistik begitu.
Tidak bisa melajukan kendaraannya ke titik sampai ke Santong Pansor di ujung menuju ke kaki Gunung Rinjani.
Karena memang medannya yang begitu sulit, bukan hanya sempit, hanya bisa dilalui mobil-mobil sedan ataupun.
APV saja, namun memang karena jalanan yang retak di kanan kirinya dan juga jembatan yang juga retak di ujung-ujungnya.
Sehingga membahayakan jika muatannya terlalu besar di jalan tersebut.
Kemudian Putri, di tempat saya menyisir tadi pun.
Juga memang berdekatan, beririsan dengan titik-titik pantai, ada Gili Trawangan, Gili Meno, dan juga Gili Air.
Gelombangnya sampai sore tadi terpantau surut.
Kita tahu bahwa kemarin sempat ada peringatan tsunami yang memang hanya beberapa waktu saja.
Namun juga menjadikan ini kewaspadaan untuk para warga.
Tadi ketika saya melewati pemukiman di dekat situ, tidak ada lagi warga yang masih di pemukimannya.
Karena semuanya berjaga langsung ke posko pengungsian.
Putri, ada informasi pula tidak jauh di tempat saya melaporkan kali ini di Desa Tanjung.
Yaitu di desa di Dusun Lading Lading, tetap di Desa Tanjung, sekitar 2 km dari tempat saya melaporkan.
Di sini dari siang hari tadi masih dilaksanakan evakuasi di satu tempat ibadah, yaitu di masjid.
Di mana di sini diperkirakan kalau dari kuota sendiri, Putri,
Kalau dari kota sendiri ini sekitar ada 100 orang yang diperkirakan ada di sana. Kemudian.
Namun sampai saat ini dari pukul pemutakhiran data pada pukul 7 waktu Indonesia Tengah tadi.
Ada 3 orang yang sudah dievakuasi oleh tim gabungan dari Basarnas dan pemerintah setempat.
Begitu. Kita masih menunggu seperti apa kelanjutan proses evakuasi sampai saat ini pun masih terus berlangsung.
Kita belum mengetahui, masih simpang siur berapa kira-kira orang yang kira-kira terjebak dalam masjid tersebut.
Namun kalau dari dimensi SAF sendiri ada dua SAF, masing-masing bisa diisi 50 SAF.
Sehingga kemungkinan kuota ada 100 orang yang bisa beribadah di sana.
Kemudian Putri, mungkin untuk gambaran kebutuhan utama dari titik-titik posko pengungsian sendiri.
Ini sudah kita katakan sudah 24 jam sejak berlangsungnya gempa utama.
Magnitudo 7 pada Minggu malam kemarin.
Kebutuhan utama sampai saat ini masih terfokus pada
Tenda alas dan juga logistik ini melihat juga dengan kebanyaknya para masyarakat yang menuju ke posko pengungsian.
Titik-titik posko pengungsian, kemudian tadi di RS, rumah sakit rumah sakit juga.
Seperti SOP-nya kita tahu jika terjadi gempa, tentunya pasien yang sedang dirawat inap di sana harus dikeluarkan dan dirawat di luar area rumah sakit.
Tadi kami lihat banyak sekali pasien yang masih tidak mendapatkan atap atau alas begitu.
Ketika mendapatkan perawatan intensif dari para perawat dan juga dokter.
Jadi tenda alas dan juga kebutuhan logistik masih menjadi fokus utama untuk distribusi pada malam hari ini. Putri.
Mutia, di Desa Tanjung sendiri ada berapa orang yang mengungsi?
Anda berada di posko pengungsian, ada berapa orang di sana persisnya?
Dan apakah logistik pada malam hari ini sudah cukup?
Karena pemerintah mengatakan sudah mengirimkan logistik sejak pagi tadi.
Apakah mereka sudah menerima?
Apakah mereka sudah makan?
apakah mereka sudah menerima
apakah mereka sudah menerima
apakah mereka sudah menerima
apakah mereka sudah menerima
apakah mereka sudah menerima
pada malam hari ini
Pantauan saya, dari pandangan mata saya sendiri.
Jika Anda bertanya tentang angka pastinya, memang belum ada rilis terbaru begitu tentang angka pasti berapa yang berada di posko pengungsian sampai saat ini.
Namun jika dari pandangan mata saya ada sekitar satu tenda besar dari TNI Polri.
Dua tenda besar dari BNPB.
Kemudian dari tenda-tenda manual yang dibangun begitu oleh pemerintah setempat dan juga dari masyarakat setempat yang memiliki tenda.
Sekitar jika dijumlah-jumlah ada sekitar 350 orang yang ada di posko pengungsian.
Tempat saya melaporkan saja, yaitu di posko pengungsian di Desa Tanjung.
Kemudian untuk barang logistik dan juga kebutuhan pokok sendiri yang digunakan untuk makan dan minum sehari-hari sampai malam hari ini.
Tadi saya lihat Putri, untuk para masyarakat sendiri.
Mereka akhirnya bisa mendapatkan barang logistik untuk paling tidak bahan yang bisa dimasak secara instan.
Terlebih dahulu seperti mie instan dan juga telur dan sebagainya.
Saya lihat sore hari tadi mulai dipasok dan juga dibantu pendistribusiannya oleh TNI dan juga Basarnas dan juga pemerintah setempat.
Kemudian beruntung bahwa di posko pengungsian ini di sebelahnya merupakan RSUD Tanjung.
Sehingga ada ambulans juga yang berjaga di dalamnya.
Sehingga untuk korban luka-luka yang masih terdapat di titik-titik permukiman.
Masih langsung bisa dievakuasi dan dirujuk ke RSUD Tanjung walaupun dengan penanganan yang seadanya.
Sehingga saya lihat sampai malam ini paling tidak cukup.
Namun untuk sampai keesokan harinya saya belum tahu.
Karena sampai sekarang pun belum saya lihat ada penambahan distribusi untuk makanan.
Dan terutama untuk alas dan juga mungkin selimut untuk para anak dan balita dan juga lansia.
Untuk dapat tidur.
Dan juga beristirahat dengan layak.
Sampai malam ini. Putri.
Baik, terima kasih Mutia Wiro Sastro dari Lombok, Nusa Tenggara Barat.